Tahun 2019 atau tahun 2020?
dua ribu sembilan belas yang boleh
Pada saat itu kabar reskrimnya siapa?
Pada saat itu kabar eskrimnya Pak.
Jangan dilihat ke situ, apa sumber inspirasi di situ.
Masa nggak tahu kamu?
Siap, mohon maaf lupa yang mulia.
Sudah berapa kali pergantian?
Tiga kali yang mulia.
Yang pertama siapa?
Kemudian Pak Listio Sigit. Kabar eskrimnya baru sekarang Pak Agus.
Baik, saudara pernah dalam satu kesatuan dengan Ferdy Sambo?
Pernah yang mulia. Pernah.
Pada saat dia menjabat sebagai apa?
Dirtipidum yang mulia.
di rti pidum di tempat sekarang saudara
Di tempat sekarang saudara.
Sebelum di kena kasus ini?
Siap yang mulia.
Ya, berapa lama tadi? 1 tahun ya?
Seingat saya 1 tahun.
Itu bidang kejahatan dan apa tadi?
Subdit 3 yang mulia.
Iya, apa itu?
Kejahatan dan kekerasan.
Kejahatan dan kekerasan.
Kalau untuk mengamankan CCTV itu termasuk apa itu?
Siap, yang mulia.
Bagian yang mana itu? Kalau CCTV itu?
Siap, tidak ada bagian.
Bagian saudara tidak?
Bukan, Yang Mulia.
Baik, saudara tadi katakan bahwa saudara dipanggil, ya, dimintai tolong ya.
Siap, yang mulia.
Diperintahkan atau diminta tolong?
Diperintahkan oleh si Acai.
Siap diperintahkan yang mulia.
diperintahkan acay ya
Pertama saudara katakan bahwa saudara pada tanggal 8 itu saudara bersama dengan Aceh datang ke.
Siap, diperintahkan mendampingi beliau.
Ya, malam saudara datang ke sana.
Siap yang mulia.
Saudara selama berapa jam di situ?
Sekitar jam 6 lewat sampai jam 9 yang mulia.
Jam 6 sampai jam 9.
Posisi saudara ada di mana?
Di luar, yang mulia.
Di luar itu pernah masuk ke dalam?
Tidak pernah, yang mulia.
Siapa yang masuk ke dalam?
Saya tidak tahu, yang mulia.
Atasan saudara masuk ke dalam enggak?
Masuk yang mulia.
Masuk ke dalam.
Saudara pulang bersama sama dengan atasan saudara?
Pisah jalan yang mulia.
Sempat bertemu sebelum pisah jalan?
Sempat yang mulia.
Sempat. Apa yang diutarakan dia?
Kemudian apalagi yang diceritakan?
Korbannya Joshua, yang mulia.
Begitu ya? Artinya pada saat itu saudara sudah tahu.
siap siap sudah tahu yang boleh
Gitu ya, baik.
Tembak menembak yang mulia.
Malam itu saudara sudah tahu?
Keesokan harinya di tanggal 9.
Saudara diperintahkan lagi oleh Acai.
Siap yang mulia.
Untuk bertemu dengan Agus.
Seperti itu ya?
Di dalam pikiran saudara, saudara sudah datang tadi malam.
Ada kejadian dan diceritakan.
Itu.
Tentunya.
Saudara sudah mengetahui.
Tiga Pidum ya.
Di situ.
apa itu penyidik di situ
Iya, sebagai penyidik.
Ada kejadian malam itu.
Saudara tidak paham.
Itu kaitannya apa?
Kok polos betul, saudara?
Kan itu pertanyaannya.
Mengarah ke mana itu?
Saudara sudah sebutkan tadi.
mengarah ke empat puluh enam
Jangan begitulah.
Kan menjadi tanda tanya itu.
Udah itu aja kok kerjaan saudara.
Ada kejadian semalam.
Suruh amankan CCTV.
Terkait apa kok saudara?
Nggak tahu isinya sudah mengarah ke sana.
Apa dalam pikiran saudara?
Apa hubungannya itu?
Kan paling tidak.
Sebagai penyidik saudara sudah.
Siap yang mulia.
Makanya di sidang ini kemarin pun juga.
Kepada Aceh kami tanyakan itu.
Kok sampai saudara?
Yang diminta untuk datang ke situ.
Dan sampai kenapa kok kemudian.
Saudara, diproses hukum.
Sementara dia yang memerintahkan.
Dia yang menyuruh saudara menghadapan.
Berhadapan dengan saudara Agus.
Jadi biar kita buka ini.
Biar kita tahu dulu.
Saudara di Bareskrim yang menyuruh saudara untuk mengamankan.
Itu adalah di bagian.
Pertanyaannya ketika saudara.
Diminta untuk datang.
Saudara melapor enggak ke atasan saudara?
Ini sudah lintas.
Ya, organisasi di.
Ini saya lihat di sini nih. Ya.
Saudara tidak kemudian.
Laporan, laporkan ke atas.
pengguna terhukum insur
Dapat telepon nih. Apalagi.
Pertanyaan kemudian, oh ini banyak lagi pertanyaan yang muncul nanti.
Pada saat saudara terdakwa.
Memerintahkan kepada saudara.
Amankan itu ada itu.
Atas dasar apa dia?
Kalau yang ini saya mau tanya.
Kalau seandainya sudah lintas.
Itu harus pakai surat perintah.
Siapa untuk memerintahkan saudara?
Itu dulu pertanyaannya.
Siap, Yang Mulia.
Saudara kan diperintahkan Agus.
Ini kan sudah lain divisi toh.
Kalau diperintahkan seperti itu.
Itu surat perintahnya.
Harus pakai surat perintah dari Baris Krimkra.
Dari Barreskrim yang mulia.
Kenapa seperti itu ditanyakan?
Karena pada waktu.
DVR itu mau diambil.
Atau mau diserahkan.
Sama orang Polres Jakarta Selatan.
Surat berita acara penyerahan.
Kenapa tidak ada?
Ya karena dari awalnya itu.
Diserahkan oleh saudara.
Tanpa ada surat perintah juga.
Bagaimana kami akan mengeluarkan itu?
Itu kata orang.
Penyidik dari Polres Jakarta Selatan.
Pertanyaan saya ini juga.
Pengembangan dari apa ini.
Jadi saksi dokter.
Dari Itwarsum.
Saudara kan pasti tahu itu.
Alurnya itu sepertinya.
Runtutan peristiwa itu kan.
Harus dilengkapi semuanya.
Makanya peran tadi dari awal itu.
Saudara sudah pernah.
Satu kesatuan dengan.
Malam itu ada kejadian.
Saudara memang diajak.
Jabatan saudara dengan Aceh?
Siap tidak, Yang Mulia.
Baru kali ini bersama.
Yang sama dengan.
Pada saat ada.
Pak Ferdisambo.
Saya tidak bersama.
Waktu dia menjadi.
Saya masih jadi.
Peri yang mulia.
Apa yang saudara
Aceh pada saat saudara.
Melaporkan bahwa saudara sudah menyerahkan itu.
Saya baru lapor Pak Ari Cahya itu di hari Senin yang mulia.
Saat tiba di kantor.
Saat di kantor.
Selama itu tidak ada komunikasi?
Tidak ada yang mulia.
Karena pada saat itu.
Saya buru buru untuk pulang.
Kemudian kan malam takbiran.
Dan besokannya Lebaran hari Minggu.
saya bikin suara
saya berada di tengah